Anda kembali bersama Connected, seorang oknum guru di sekolah di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara
Ditangkap karena melakukan tindakan asusila terhadap muridnya.
Aksi bejat pelaku dilakukan saat jam pelajaran berlangsung.
Oknum guru olahraga berinisial JD di salah satu madrasah ibtidaiyah di Penjaringan, Jakarta Utara.
Ditangkap polisi lantaran dilaporkan telah melakukan tindakan asusila pada muridnya.
Di hadapan polisi, JD mengaku sudah 6 kali melakukan perbuatan bejatnya terhadap seorang siswi sejak 6 bulan lalu.
Aksi tidak terpuji oknum guru olahraga ini dilakukan saat jam pelajaran berlangsung.
Dan disaksikan oleh beberapa teman korban.
Aksi Jerry terungkap setelah ibu korban melapor ke polisi.
Polisi yang mendapat laporan langsung melakukan visum terhadap korban.
Dan didapati tanda-tanda luka pada alat kelamin korban.
Sejak 6 bulan lalu korban tidak berani melapor karena khawatir mendapat nilai jelek.
Jadi awal mulanya adalah.
Korban ini atas nama Mawar ini.
Ini tidak mau untuk berangkat ke sekolah atau takut untuk berangkat ke sekolah.
Kemudian setelah didesak ataupun ditanya oleh ibunya.
Kemudian ditanya kenapa dan seterusnya.
Kemudian korban Mawar ini akhirnya menceritakan.
Bahwa dia sudah menjadi korban pencabulan oleh gurunya.
Di mana dia bersekolah di salah satu sekolah.
Dari hasil visum memang.
Di situ terlihat ada bekas luka.
Ya, pada, mohon maaf, selaput atau kemaluan korban.
Pihak Lembaga Perlindungan Anak Indonesia menilai adanya kelalaian pengawasan pihak sekolah.
Kejadian ini membuat korban trauma dan malu bertemu teman-temannya.
Artinya bahwa pengawasan dari sekolah yang kurang sehingga bisa terjadi di sekolah.
akibat perbuatannya jadi dikenakan pasal delapan puluh dua undang undang perlindungan anak

Dengan ancaman 15 tahun penjara.
Gunawan Sugro, Jakarta.